Tunggu, lebih bagus lagi kalau ini.
Sekalian aja, mumpung lagi di rumah aku.
Aku bakal bantuin kamu.
Nyari baju yang pas.
Buat presentasi hasil karya tulis kamu.
Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Bentar, bentar.
Enggak banget deh.
Kamu tuh modis.
Kalau misalkan aku pakai baju kamu.
Kayaknya nggak cocok deh.
Ya ampun, gak cocok apa sih Meka?
Kamu juga cantik. Udah yuk.
Tante bawa ke dokter aja ya.
Yuk. Gak usah, Tante.
Aku baik-baik aja kok.
Kalau gitu kita
Ya kan? Kalian pasti lapar.
Udah, kita pergi makan ya.
Kamu pasti senang.
Tante ambil tas dulu ya.
Tante, baju itu bagus deh kalau misalkan buat Dina.
Ini kayaknya bajunya cocok buat kamu.
Tumben mama perhatian sama aku.
Itu baju putihnya bagus banget.
Cocok banget buat kamu kalau mau presentasi karya tulis kamu.
Mah, kok Mama tahu?
Ya udah aku coba ya.
Tunggu.
astaga aku faith

Oh iya, baik baik.
Aduh, Tante mesti jalan duluan kayaknya.
Ada urusan dulu sebentar.
Kamu ditemenin sama Dina ya.
Dina, kamu pegang uang aja ya.
Pokoknya Meka mau pilih baju yang mana.
Tolong dibayarin aja.
Jalan duluan ya.
Hati-hati, Tante.
Aku harus pulang ya.
Soalnya aku harus ngerjain tugas.
Yaudah Meka.
Maaf ya aku gak bisa nganterin kamu.
Yaudah aku ganti baju dulu ya.
Saya beli baju yang ini sama baju yang tadi ya, Mbak.
Habis dari mana kamu?
Jam segini baru pulang.
Kelayapan dari mana lagi?
Kak, jangan dong.
Gak bisa ngontrak rumah.
Terus beli baju harganya 2 juta.
Gini loh, Kak.
Kakak jangan salah paham dulu.
Baju ini juga pemberian dari Ibu Ayu.
Kamu gak usah bohong.
Kamu emang gak tahu terima kasih ya?
Kamu lebih mentingin diri kamu sendiri ketimbang keluarga kamu.
Ini udah kebukti, Meka.
Tapi Kak, aku sama sekali nggak bohong.
Emang Ibu Hayo ngasih ini ke aku.
Ya udah kalau gitu baju ini buat aku.
Eh kak, jangan dong, Kak.
Kak, itu pemberian dari Ibu Ayu, masa kakak ambil?
Ya terus kenapa?
Ini sebagai ganti rugi kamu udah tinggal di sini.
Pemberian dari Ibu Ayu.
Padahal aku pengen simpan banget pemberian dari Ibu Ayu.
Karena dia baik banget orangnya.
Celana aku mana sih, Bu?
Ibu juga lagi nyari nih. Bang.
Bangun dong, lagi sibuk nyari seragam Iva.
Ntar ibu cari di tempat cucian bentar.
Meka, kamu gak dengar dari tadi?
Tolong cariin dong seragamnya Ivan.
Taruh di mana sih celana?
Iya Kak, tapi ini aku lagi ada tugas.
Tunggu bentar, nanti kalau misalkan udah selesai, nanti aku pasti langsung bantuin kamu.
Aku nggak peduli, celananya Ivan nggak ada. Pasti kamu tahu.
Ya.

Mana tahu kenapa laptopnya di situ.
Bu, celananya mana, Bu?
Meka kuliah aja, nanti laptopnya ibu yang bersihin ya.
Sama urusan dapur biar ibu aja, ya.
mungkin gak rusak